Terima kasih Anda masih bersama kami.
Anies Baswedan dilaporkan ke Bawaslu atas kasus dugaan mencuri start kampanye di Kota Banda Aceh pada awal Desember lalu.
Menanggapi laporan ini, Badan Pengawas Pemilu mengatakan tidak menemukan pelanggaran dalam peristiwa itu.
Tetapi menilai kegiatan safari politik di rumah ibadah pada tahun politik tidaklah etis.
Anies Baswedan dilaporkan oleh warga berinisial MT.
Karena diduga telah melakukan kampanye terselubung dan mencuri start kampanye Pilpres 2024.
Dikutip dari cnnindonesia.com, diketahui peristiwa tersebut terjadi pada 2 Desember 2022 di Masjid Baitur Rahman, Kota Banda Aceh.
Kepada detik.com, Anies menyatakan merasa tidak melanggar aturan pemilu apa pun.
Ia menjelaskan kegiatannya di Aceh adalah silaturahmi biasa dengan masyarakat setempat.
Anies bahkan meminta untuk ditunjukkan.
Aturan pemilu yang mana yang telah dilanggar?
Menanggapi hal tersebut, Badan Pengawas Pemilu menyatakan tidak menemukan pelanggaran dalam peristiwa itu.
Karena saat ini penyelenggara belum memiliki aturan mendetail mengenai mekanisme kampanye.
Maka kegiatan yang dilakukan oleh Anies dimaknai Bawaslu sebagai agenda sosialisasi, bukan kampanye.
Meski tak ditemukan pelanggaran, Bawaslu menilai agenda kegiatan safari politik di rumah ibadah tidak etis dilakukan pada tahun politik.
Bawaslu mengimbau semua calon peserta pemilu agar tidak menggelar agenda politik di rumah ibadah untuk menjaga etika berpolitik.
Semoga tidak melakukan sosialisasi di tempat ibadah yang praktis-praktis itulah politik praktis.
Misalnya saya calon presiden, pilih saya. Di masjid ya nggak boleh ya, nggak boleh.
Di gereja nggak boleh, bukan hanya masjid ya, nanti protes umat Islam nih.
Wihara nggak boleh, pura nggak boleh.
Semua tempat ibadah.
Semua tempat ibadah.
Walaupun kampanye masih di 24 November 2024 yang akan datang.
Sebelumnya Anies menjalankan sejumlah agenda politik di Banda Aceh.
Saat tiba di Aceh, ia melakukan salat Jumat di Masjid Baitur Rahman.
Setelah salat, Anies langsung dikerumuni jemaah yang hendak bersalaman dan melakukan swafoto.
Tak jauh dari kerumunan massa, sejumlah relawan menggelar kain putih untuk kemudian dibubuhi tanda tangan.
Sebagai bentuk dukungan pencalonan Anies Baswedan sebagai presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.